Pemberlakuan sistem satu arah di ruas tol Cikampek hingga Brebes, Jawa Tengah dapat diperpanjang hingga pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Sementara akses menuju Jakarta dan Bandung yang melalui gerbang tol Cikopo akan dialihkan menuju gerbang tol Kaliurip Cikampek.
Hari pertama penetapan sistem satu arah ruas tol Cikampek ke Brebes terpantau ramai lancar hingga Kamis sore.
Kepala Bagian Operasi Korlantas Polri, Kombes Pol Benyamin mengatakan perpanjangan waktu sistem satu arah bisa dilakukan hingga pukul 24 waktu Indonesia Barat atau bahkan lebih.
Untuk mengurai kemacetan, polisi juga menutup akses dari kilometer 70.
Gerbang Tol Cikopo akan kembali dibuka jika kondisi lalu lintas terpantau lancar.
Cikopo untuk sementara kita tutup dulu. Kita tutup dulu, kita alihkan semua ke Kaliurip.
Kendaraan-kendaraan yang dari arah Pantura.
Sehingga nanti dari Cikopo KM 70 tidak ada lagi kontraflow dari arah Cikampek.
Ini kita full arahkan ke timur semua, yang jalur A maupun jalur B.
Sehingga penuh, tidak ada gangguan dari 70 sampai ke.
Nah, ini juga menolong untuk menarik kendaraan-kendaraan dari arah Cikampek, khususnya di KM.
Karena nanti mulai dari 35 sudah kita lakukan kontraflow sampai ke
68. Nah, ini sudah full mengarah ke arah timur ya, ke arah Jawa Tengah.